Menteri Keuangan Sri Mulyani memperkirakan pertumbuhan ekonomi Indonesia tahun 2017.
Lebih cerah ketimbang tahun ini.
Pertumbuhan ekonomi tahun depan masih akan ditopang oleh konsumsi yang stabil.
Serta tingkat inflasi yang rendah dan terjaga.
Antara optimisme menjaga momentum pertumbuhan positif.
Dan kehati-hatian pemerintah dalam menakar tantangan eksternal.
Seperti kondisi Amerika dan Eropa, serta kondisi internal dalam negeri.
Konsumsi pemerintah dan investasi swasta diharapkan tumbuh lebih baik pada 2017.
Namun kita berharap investasi dari swasta, terutama juga capital market.
Bisa relatif lebih baik tahun ini.
Ini karena diharapkan sektor.
Sektor yang terpukul seperti pertambangan.
Dan mulai terjadi konsolidasi dan pembersihan dari neraca-neraca.
Akibat non performing loan maupun berbagai macam situasi pertumbuhan.
Dari sektor ini yang selama 2 tahun terakhir mengalami pukulan.
Dari permintaan global yang sangat lemah dan harga yang sangat rendah.
proyeksi pertumbuhan ekonomi indonesia di tahun dua ribu tujuh belas
Yang disampaikan pemerintah ternyata lebih rendah dari perkiraan lembaga internasional lainnya.
Sebelumnya pada Oktober lalu, lembaga-lembaga internasional seperti Bank Dunia dan IMF.
Sementara lembaga peringkat rating seperti Moody's memproyeksikan pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Tapi saya hampir yakin bahwa lembaga-lembaga ini belum
Hitungkan kemenangan Trump di Amerika Serikat yang mengejutkan.
Sehingga angka ini masih sangat mungkin berubah lagi ke depan.